Ya ampun, rumah ini berantakan banget.
Pasti karena laki-laki itu tinggal sendiri.
Jadi dia nggak sempat beres-beresin rumahnya.
Dia nggak punya makanan.
Ih, nasinya aja nggak ada.
Dia juga gak punya persediaan.
gak sedia makanan
Kak, kita bikinin dia makanan yang enak yuk.
Abis itu kita beresin rumahnya.
Kalau dia bangun,
Ya, Kak, itu sih bukan kaget.
Dia malah bakalan seneng banget.
Begitu dia bangun ngeliat rumahnya rapi.
Dia bangun.
Cepetan.
Dari mana datangnya makanan ini ya?
Siapa yang menyiapkan makanan ini ya?
Aku nggak boleh makan sampai aku tahu siapa yang menyiapkan makanan ini.
Kok kelihatan kebingungan?
Bapak lihat ada orang masuk ke rumah saya?
Mas Krisna kemalingan.
Lalu ada apa?
Enggak deh, enggak ada apa-apa.
Makasih, Pak ya. Permisi.
Lebih baik aku buang aja makanan-makanan ini.
Aku kan nggak tahu siapa yang membuat ini.
Siapa tahu aja ada orang yang sengaja hendak meracuni aku.
Maafkan aku sudah membuang makanan yang aku nggak tahu dari mana makanan ini berasal.
Kopinya satu, Bang. Iya. Bang, kopi.

bang kopi satu ya
Kok tampangnya lecek begitu?
Emang ada masalah apa, Mas?
Ada kejadian aneh di rumah saya.
Apanya yang aneh, anak muda?
Di rumah saya ada yang menyediakan makanan dan minuman.
Juga membersihkan rumah.
Padahal saya tinggal sendiri.
Saya heran siapa yang ngerjain itu.
Jangan-jangan rumah masnya itu ada hantunya tuh.
Bukan hantu, bukan.
Saya tahu perbuatan siapa ini.
Ini pasti perbuatan siluman-siluman jahat.
Akhir-akhir ini banyak sekali siluman-siluman yang berkeliaran di desa, di hutan.
Dan mereka itu menyamar sebagai manusia.
Pura-pura baik hati.
Tapi kemudian, bila tiba saatnya, mereka akan memangsa manusia.
Manusia menjadi korban mereka.
Saya nggak percaya itu.
Saya juga enggak, Mas.
Siluman itu kan benar-benar nggak ada.
Anak muda, kalau kamu tidak keberatan, biar saya mampir di rumah kamu.
Saya bisa mengecek apakah di rumah kamu itu ada silumannya atau tidak.
Ini pekerjaan saya.
Saya rasa nggak perlu, Pak.
Saya yakin di rumah saya aman-aman aja. Nggak ada siluman-siluman itu.
Saya duluan ya.
Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu.
Eh, mau ke mana, Pak?
Jangan main cabut aja dong.
Tumben kamu telepon ibu.
Oh, Ibu ada di rumah.
Berarti nggak mungkin ibu dalam 2 hari ini mampir ke rumah Krisna ya?
Capek banget hari ini.
Gak masuk akal.
Semuanya jadi aneh.
Kak, Kak, dia udah tidur.
Ayo kita keluar.
Tidur kok di kursi.
Nah, sekarang aku tunggu di sini orang baik hati yang misterius.
Sama sekali nggak ada orang masuk atau keluar dari rumah aku.
Mungkin orang itu tidak datang hari ini.